Terus ya keadaan dia. Cek setiap saat. Karena dia tuh bisa sadar kapan saja. Ah, ya, baik. Baik, Nek, baik, Nek. Ayo cepat, kapan lagi? Buruan sana. Ah, kamu tuh lelet aja cengengesan malah. Iya, Nek, iya, Nek. Wah, ternyata Nenek Asri masih sama aja kayak dulu.
Aku jadi kaget kayak gini deh.
Harus mulai ngebiasain diri aja deh sekarang.
Ini pasti kamarnya.
Di manakah engkau berada?
Aku tak tahu di mana.
Pernah kita lalui semua.
Aku gak mungkin salah.
Hanya itulah yang aku punya.
Tidurlah, selamat malam.
Lupakan sajalah aku.
Bersama.
kau mau kenapa melupasin itu
Ini.
dia temen akrabnya kendi
Asri. Dia teman akrabnya Candy.
Semua keluarga itu udah nganggep dia udah meninggal.
Tapi ternyata dia masih di sini.
Akhirnya ada yang mengenali dia.
Waktu ditemukan ya.
Itu tidak ada identitasnya sama sekali.

senyapannya tuh sama sama ya
Pusing mikirin cara bagaimana ya untuk menghubungi keluarganya. Ya, waktu
Ditemukan itu ya dia tuh cuman bawa pot bunga mawar.
Bunga mawar. Mawar. Mawar yang punya dua warna itu kan? Nenek kurang tahu juga. Kalau gitu kita lihat sama-sama.
Bentar ya, Antoni.
Ayo, ayo.

Ini kan mawar hasil persilangan dia sendiri.
Wah, kamu benar, Ken.
Candy tidak bohong.
Dia menyebut ciri mawar itu dengan tepat.
Berarti pasien itu memang Anthony, seperti kata Candy.
Nek, Candy mau bawa Mawar ini dulu ke tempatnya Eyang Ria ya.
Candy mau ngasih tahu kalau Antoni itu masih hidup.
Habis kamu semakin nggak bawa bukti.
Eyang Ria suka nggak percaya sama Candy.
Oh iya, kalau kamu kesulitan ya, kalau nenek Ria tidak percaya sama kamu.
Biar nanti nenek yang bilang sama dia.
Tapi biarin Candy yang usaha dulu ya, Nek.
Udah, Candy pergi dulu.

kok banyak bunganya
bisa berhenti ya

aku ingin punya duit
Bu.
siap siap siap
Ya. Hmm.
Ya? Kok banyak bunga?

Aku apain ya?
Kalau aku jual,
Sayang juga. Gua rasa.
tapi aku tak bisa sesak
Gue bisa make sepuasnya. Tapi kalau kelamaan,
Bisa gawat. Ketahuan polisi.
Gue bisa ketangkep.
Belanda masih jauh.
Alfa, Eyang Kakung kirim uang bulanan.
Kamu jangan terlalu lama berpetualang.
Kamu jadi jenguk Eyang kan?
Hati-hati di jalan.
Kaya gue. Yes.
Gara-gara apa? Gue jadi kaya nih.
HP keberuntungan gue.
Untung lu belum gue jual.
Pinnya berapa ya?
Kalau gue salah pencet, bisa mati gue kartunya ketelen.
Moga-moga aja orang yang namanya Ava nggak mau ribet.
Gue coba pinnya pakai tanggal lahirnya Alva.
Gue jadi orang terkaya di Kalimantan.
Gara-gara handphone, gue jadi terkaya di Kalimantan.

Silangannya Antoni.

indah kokt tau apa ya
Berita apa?
Kamu dikejar.
Dikejar polisi ya?
Lalu kamu mau ngumpet di rumah ini? Tidak.
Bisa.
Lihat kamu ada di
Candy cuma pengen kasih tahu kalau.
Antoni udah ditemuin.
Candy, kamu jangan mempermainkan Eyang ya.
Seperti kamu suka mempermainkan anak-anak seumuran kamu.
Candy gak bercanda, Eyang.
Antoni emang udah ditemuin dan dia masih hidup.
Sekarang dia lagi dirawat di klinik Asri.
Candy lihat sendiri karena Candy lagi kerja part time di sana.
Kata pemilik klinik bilang,
Dia bawa mawar ini waktu dia ditemuin.
Antoni.
Kamu masih hidup.
Alfa padahal sudah bilang sama Eyang.
Dia merasa kalau kamu masih ada.
Tidak percaya sama kembaran kamu.
Terlalu keras kepala.
Tidak mau percaya.
semoga travailmu udah berjaya
terima kasih corrin
terima kasih mezrami